Aksi nekat pengemudi sebuah mobil mewah yang melaju melawan arah di Tol Lingkar Luar Jakarta.
Hingga menabrak dua mobil lainnya berbuntut panjang.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, pengemudi Mercy berinisial MSD.
Selasa kemarin kembali diperiksa di kantor Satwilantas Polres Jakarta Timur.
Pemeriksaan lanjutan ini dilakukan untuk mengetahui kondisi kesehatan sang pengemudi.
Dengan menghadirkan tim dokter dari Bidokes Polda Metro Jaya.
Hal itu dilakukan setelah adanya informasi pengemudi berusia 66 tahun itu.
Memiliki riwayat penyakit demensia atau menurunnya daya ingat.
Hasil pemeriksaan tim ahli ini akan menjadi pertimbangan.
Apakah kasus ini masuk ke ranah pemeriksaan pidana atau tidak.
Selain itu, kepolisian juga masih menunggu hasil mediasi yang dilakukan pihak keluarga pengemudi Mercy.
Dengan pengemudi dua kendaraan lainnya yang terlibat kecelakaan beruntun.
Kita agendakan pemeriksaan ke inisial MSD.
Mercy. Memang betul didampingi dari pihak keluarga.
Kita menghadirkan dokter dari Polda.
Hasil pemeriksaan tadi dokter menyampaikan bahwasannya.
Bersangkutan memang ada penyakit yang demensia memang betul.
Peristiwa itu terjadi pada Sabtu sore 27 November 2020.
Di tol Lingkar Luar Jakarta.
MSD yang semula mengemudi di jalur yang benar.
Tiba-tiba memutar kendaraannya di jalur putaran.
Yang hanya boleh dilalui petugas dan pengemudi melawan arah.
Sejumlah kendaraan yang melaju dari arah Rorotan berhasil menghindar.
Namun mobil mewah yang dikemudikan MSD akhirnya menabrak dua minibus.
Dan mengakibatkan dua orang terluka.
Tim Liputan CNN Indonesia.